Pandemi COVID-19 telah melumpuhkan hampir seluruh sektor perekonomian.
Bahkan sejumlah industri terpaksa menurunkan tingkat produksi.
Hingga berimbas kepada pengurangan pegawai.
Menteri Koordinator Perekonomian yang sekaligus Ketua Komite Penanganan COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi nasional.
Klaim saat ini arah perekonomian Indonesia sudah berada di jalur pemulihan.
Atau jalur yang benar.
Tingkat konsumsi dalam negeri diperkirakan akan meningkat.
Pemerintah juga akan terus menyalurkan program stimulus terhadap sejumlah sektor.
Terutama sektor usaha kecil menengah untuk menggerakkan roda perekonomian masyarakat.
Kuartal ada kenaikan sebesar 5,05%.
Nah, dengan demikian tentu kita melihat bahwa rock bottom sudah dicapai di kuartal kedua.
Dan di kuartal 3 ini kita sudah pertumbuhannya 5,05%.
Jadi kalau di kuartal keempat kita bisa pertahankan pertumbuhan ini.
Maka tentu kita berharap pada di kuartal keempat bisa masuk jalur positif.
Tentu kita berharap bahwa pertumbuhan kita akan mencapai seperti apa yang disampaikan oleh
World Bank, ADB, IDB, IMF, bahwa pertumbuhan kita diperkirakan sekitar 5%.
Nah, dari pertumbuhan itu kita melihat bahwa pertumbuhan di sektor pertanian.
Selalu positif selama pandemi COVID.
Kemudian sektor perindustrian sudah ada kenaikan plus PMI mendekati 50.
Sementara itu, pekan lalu Badan Pusat Statistik mengumumkan pertumbuhan ekonomi Indonesia kuartal 3 tahun 2020.
Minus 3,49% secara tahunan.
sebelumnya di kuartal dua tahun dua ribu dua puluh perekonomian indonesia tercatat jatuh di angka minus lima tiga puluh dua persen
5,32%. Melihat data pertumbuhan.
Ekonomi, sebenarnya Indonesia masuk dalam kategori resesi.
Namun jika dibandingkan antara kuartal 2 dan kuartal 3, terdapat pergerakan keluar dari zona negatif.
Berdasarkan besaran PDB, perekonomian Indonesia atas dasar harga berlaku pada triwulan ketiga ini adalah sebesar 3.894 triliun.
Berdasarkan harga konstan tahun 2090, PDB kita adalah sebesar 2.720,6 triliun.
Sehingga dengan posisi ini, kalau kita bandingkan dengan posisi triwulan ketiga tahun 2000.
Berarti ekonomi Indonesia pada triwulan ketiga secara tahunan atau Y on Y masih mengalami kontraksi sebesar 3,49%.
Tetapi kalau kita bandingkan dengan triwulan kedua tahun 2000.
Perekonomian kita tumbuh positif 5,05%.
Sehingga secara kumulatif pertumbuhan ekonomi Indonesia triwulan 1 sampai dengan triwulan ketiga.
Itu masih mengalami kontraksi sebesar 2,03%.
Tingkat konsumsi masyarakat saat ini semakin meningkat terutama di sektor pertanian.
Sektor pertanian turut mendorong konsumsi masyarakat.
Pergerakan ekonomi dari masyarakat ini menimbulkan rasa percaya diri baru bagi pemerintah.
Pemerintah pun terus berupaya meringankan beban masyarakat dengan sejumlah subsidi.
Seperti subsidi upah dan keringanan pajak.
Tim Liputan CNN Indonesia.